Eh, insya Allah apaan, ah?
Enggak lah, Bah. Bang Sulam itu kan orang yang amanah.
Amanah apaan, Rum?
Nah, asal lu tahu ya.
Kalau sampai si Sulam ketahuan.
Memberikan kesempatan si Topan untuk melarikan diri.
Abah langsung yang melaporkan ke kantor polisi.
Dan akhirnya Rumana cerita sama aku.
Kalau laki-laki yang dia cintai sekarang.
Adalah Mas Ramadi.
Mas laki-laki yang beruntung banget dicintai sama Rumana.
Karena dia gadis yang baik banget dan tulus.
Ternyata diam-diam Rumana sudah menyukaiku.
Udah selesai lu belanjanya?
Udah, lu juga kagak bisa beli tempe tahu.
Lu udah bilang belum sama Bang Kardun soal kerjaan?
Ada apa nih?
Ini kasak kusuk, kasak kusuk.
Punya rencana.
Gue mau ngajak Neneng kerja, Bang.
Gua dukung lo.
Jadi bini mah mesti begitu.
Lu mau kerja di mana?
Itu, Bang.
Bantu bikin kue.
ami umi mariam
Lu mau kerja?
Gua kagak demen.
Gua kagak suka.
Tahu.
Gua kagak demen sama Umi Maryam.
Kelakuannya sok alim begitu.
Lu kagak demen, kagak suka.
Lu mesti nurut apa kata laki.
Kalau gua kagak suka, lu mesti kagak suka.
Nggak mau kondisi kayak gini. Udah deh.
Silakan.
Jangan nyesel loh.
Kalau abang mau kawin lagi.
Kalau ada perempuan yang suka sama Abang.
Itu oon namanya.
Sekarang kalau emang lu berdua.
Pada bikin kesel terus.
Mendingan lu berdua gua ceraiin.
Biar mampus kalian lo.
Bang, ini kan hidup kita biar sendiri, Bang.
Sampai tuh warisan ludes.
Sama ini abang masih ada kita. Hah? Gua ceraiin lu berdua, lu nggak takut?

Ternyata selama ini dia menyembunyikan perasaan cinta itu padaku.
Mungkin karena itu adalah cara dia mencintaiku.
Dengan caranya yang sederhana dan simpel.
Sepertinya aku harus menunjukkan isyarat.
Kalau aku sudah mengetahui perasaan dia yang sebenarnya.
Yang ini aja, Mas.
Bunga mawar merah yang biasanya buat nunjukin cinta.
Nah, kalau kelopaknya yang masih tertutup,
Itu biasanya cinta yang masih tertutup.
Oh gitu ya.
Boleh saya lihat?
Oh iya, tapi gimana caranya ya supaya dia tahu kalau saya sebenarnya minta dia untuk membuka kelopak bunga ini?
Mas tinggal terus terang aja sama dia.
Nanti kalau Mas sudah tahu dia itu suka sama emas.
Insya Allah, nanti bakal dia sendiri yang buka kelopak itu.
Mana itu orang?
Nah, ini dia nih.
Mariam, ingat ya.
Gue minta mulai hari ini.
Lu berhenti ngajarin ilmu sesat ame kedua bini gua, ya.
Maksudnya apa ya, Bang? Aye kagak ngerti.
Jangan belaga bego deh lo, jangan belaga bodoh.
Lu udah jelas ngajarin bini gue.
Sampai sekarang akhirnya bini gue ngebangkang sama gue, tahu?
Aye kagak ngajarin seperti itu.
Ayah ngajarin istri-istri abang itu cuma bekerja aja itu.
Justru sejak si Neneng sama si Eti kerja sama lu.
Dia sekarang berani ngelawan gua. Lu tahu nggak?
Ayah kagak punya niat seperti itu, Bang.
Ayah cuma ngajarin apa yang dia butuhin aja, itu aja.
Gua kagak demen bini gue kerja sama lu, tau gak?
Bukannya bersyukur lo, Bang.
Kita dikasih kerjaan sama Om Mariam, malah nunjak lagi.
Kalau kita kagak kerja, lu jamin hidup kita bakal senang gitu.
Abang cuma bikin apa itu si Jalu tuh.
Ayam kagak ada apa-apanya.
Iya, yang bertelur kagak bisa, di mana-mana kotorannya.
Ada di mana-mana tuh kotoran si Jalu.
Eh, ntar gue gampar-gamparin lo.
Jangan bawa-bawa jalu.
Ini kagak ada urusannya sama ayam kesayangan gue.
Ini udah jelas urusan lu berdua sama ini nih, si Mariam nih.
Justru itu, Bang.
Abang harus mikir.
Kita ini udah hidup sama abang seblangsak blangsaknya.
Kita harus ada usaha, Bang.
Untuk lanjutin hidup ini, Bang.
Abang malah begini-gini aja. Enak banget loh.
Bukannya bersyukur, alhamdulillah.
Gue punya bini dibawa kerja sama Mariam.
Akhirnya bisa punya duit.
Bersyukur lu, Bang.
Jangan cuma bisa marah, marah, marah, marah, marah doang.
Eh, diam!
Lu berdua ngoceh aja, tak gua tabok-tabokin lu pada lu.
Eh, Mariam, gue kasih tahu ya.
Biar di antara kita kagak ada masalah.
Mendingan sekarang kedua bini gua lu PHK.
Lu kasih pesangon, lu kasih THR, beres.
Susah kalau lo tuh otaknya cuma setengah, nyempil lagi.
Kerja belum, minta pesangon.
Udah gitu nyuruh orang PHK.
Lo tuh bener-bener kagak punya otak, kagak bisa mikir.
Kita malu, Bang, belum kerja.
Masa udah minta gaji sama THR?
udah udah sekarang
umi masuk ke dalam aja ya
Umi masuk ke dalam aja ya.
Gak usah mikirin nih si kodok sawah nih ya.
Ini urusan kita berdua ya.
Gue lagi ngomong sama dia, ngapa lu usir? Sama gue.
Urus-urusannya dua-duanya bener-bener gue ceraiin.
Kagak takut, kagak takut ceraiin.
Sekarang juga oke.
Sekarang lu bawa gue ke pengadilan.
Lu ceraiin gue di pengadilan.
Ini bener-bener gue mau ceraiin lo.
Ntar kagak punya laki lu berdua.
Kagak napa-napa.
Manfaat punya.
Ada lagi kagak ada.
Maksudnya apa sih kirim bunga gini?
Wah, kayaknya lagi musim bunga nih.
Rum gak suka bunga juga, Ki.
Nih, buat Aki aja.
Aki tuh doyannya daun-daunan.
Kayak selada air, daun pepaya.
nah itu bisa dikirimkan
Makannya dicocol deh sama sambal terasi.
Turunan codot.
Rum, daripada mubazir.
Buat encing lo aja.
Buat ketika biar romantis.
Ya Allah, Cing.
Emang kenapa, Rum?
Cing kan udah tua kali, ngapain?
Biar tua yang penting gesit.
Mau romantis nggak bermodal.
Udah, Rum masuk ya.
Rum, jadi nggak si Sulam nganterin si Topan ke kantor polisi?
Insya Allah, Mi.
Eh, insya Allah apaan, ah?
Enggak lah, Bah.
Bang Sulam itu kan orang yang aman.

Apaan, Rum?
Nah, asal lu tahu ya.
Kalau sampai si Sulam ketahuan.
Memberikan kesempatan si Topan untuk melarikan diri.
Abah langsung yang melaporkan ke kantor polisi.
Waalaikumsalam, Bang Mahmud.
Mau cari babe, Om?